Tis, Bapak jadi sedih. Bapak jadi nggak enak sama kamu. Setelah kamu sudah Bapak.
Ilangin. Nggak apa-apa tuh, Pak. Nggak usah dipikirin. Sekarang mah kita makan dulu yuk.
Yuk. Nanti ambilin piring dulu ya, Pak. Nggak usah, biar Bapak aja yang nyiapin sekali-kali. Ya.
Pak. Pak. Assalamualaikum.
Halo Tis, Bapak lagi di rumahnya Haji Murod.
Belum makan? Iya, belum makan. Oh, kamu beli makanan. Ya udah atuh, nanti Bapak pulang ya. Ya.
Pamit pulang dulu ya. Mau ke mana lo? Baru juga sebentar. Itu si Tisna beli makanan buat makan.
Siang. Saya kebetulan lapar. Masya Allah, gue jadi lupa nyiapin minuman sama cemilan buat lo. Nggak usah.
Haji, saya mau pulang aja. Ya, gue juga pamit pulang dah ya. Lu juga ikut-ikutan lagi. Iya, perut gue juga.
Udah lapar deh. Assalamualaikum.
Kalian ngojek? Bang Ojak, apa kabar? Baik. Boleh. Ke rumah Haji Sodik ya?
Lama pulang? Enggak, Pak. Entis baru aja pulang. Gimana ngojeknya, rame?
Entis belum narik, Pak. Habis dari Tanah Abang. Tanah Abang? Ada apa dari Tanah Abang?

Baru buat Bapak. Masya Allah, makasih, Tis. Bapak jadi sedih, Bapak jadi nggak enak sama kamu.
Sendal kamu sudah Bapak hilangin. Nggak apa-apa tuh, Pak. Nggak usah dipikirin. Sekarang mah kita makan.
Dulu yuk. Ayo. Entis ambilin piring dulu ya, Pak. Nggak usah, biar Bapak aja yang nyiapin sekali-kali. Ya.
Makasih.
Mai tidak sedang diet, kan?
Tadi tamunya siapa, Mbak?
Temen SMA nya emak.
Sering main toh, Mbak?
Tunggu sebentar ya.
Saya lagi mikir mau naikin harga ketoprak.
Sekarang yang murah aja kagak laku.
Lah kalau harganya tetap segitu.
Gimana nyari untungnya?
Yang lain aja udah pada naik kok.
Itu dia, Bro.
Kalau tukang toprak yang lain pada naik.
Lu kagak naik.
Lo yang dicari. Bener juga.

bener juga kamu dad
apa gue yang dipukul
Nah.
Dulu nggak ada tempat tempat main yang seperti ini ya, Bang.
Abang kira ada.
Tidak bisa makan di tempat-tempat seperti.

Iya ya bang.
Kalau anak-anak muda zaman sekarang.
Banyak tempat buat main main.
Ya.
Anak muda zaman dulu.
Sekarang ini tidak boleh main-main.
Tapi kan sekarang kita udah berumur, Bang. Malu kayaknya kalau harus main-main. Betul, kita sudah berumur. Tapi kita masih bisa menikmati.
Mati hidup, ya kan? Bang Ojak, makasih ya. Ya.
Dari tadi narik lu, Pur? Enggak, sepi. Cuma narik dua orang.
Doang. Itu namanya lo narik. Kagak ada bersyukur.
Lu. Gue bukannya nggak bersyukur, Jack. Gue lagi kesel. Main neka. Kok tahu lu? Ah, lo paling.
Kalau lagi kesel nggak jauh.
Cuy, daripada makan mending es dawet, cuy.
Ya, untuk Tati dan suaminya.
Maaf kalau pertanyaan abang agak mengganggu.
Perasaan abang selama ini Mai tidak pernah membicarakan suaminya Tati, menantumu.